Menata hidup kita kembali.
Untuk menjadi manusia yang lebih baik lagi.
Oh, don't cry.
It's okay, Bu Sarah.
Saya senang Bu Sarah sudah bebas.
Andin pergi, kok kamu gak ikut?
Kan mau ke rumahnya Om Irfan.
Jadinya Andin sama Rena aja yang berangkat.
Padahal mama udah masakin.
Makanan kesukaan Andin sama Rena.
Nanti kalau mereka pulang.
Pasti dimakan kok.
Tadi kata dokter asam lambungnya naik.
Tapi udah dikasih obat.
Ini lagi istirahat di kamar.
Boleh nggak kalau mama mau lihat mama kamu?
Boleh, boleh, Pak.
Keadaannya ya.
Ke ruang tamu sekarang ya.
Papa mama sudah sarapan belum?
Udah tadi sempet nyobain rendang buatan mama tadi.
Eh, Om, Tante.
Iya, Pak Bos.
Kamu tolong antarin Mama Sarah ke kamar mama ya.
Mirna antar.
Silakan Mbak Catherine.
Mau diambilin atau ambil sendiri?
Gak usah, gak usah.
Mbak Catherine, tante ngomong aja nih ya.
Randy ini orangnya kurang inisiatif.
Jadi tolong dimaklumin aja ya.
Jangan dimasukin hati.
Ya memang betul.
Ada perempuan cantik, baik.
Datang ke sini.
Kok diajak ngobrolnya di bawah?
Boya diajak ke sini.
Sarapan gitu loh, Ren.
Sama-sama ya kan, Mbak Catherine?
Mungkin menurut Mas Randy aku kurang cantik.
Kalau nanti aku nggak datang.
Apa peneror itu bakal marah?
Siapa lagi yang akan jadi korban?
Permisi, Bu Bos.
Ada Tante Sarah mau ketemu.
Oh, apa kabar Sarah?
Ibu Rosa sehat kan?
Ah.
Agak kurang enak badan.
Dan maaf sekali saya agak kurang proper untuk menerima Bu Sarah di sini.
Saya ikut bahagia ya, Bu Sarah sudah bebas.
Saya nggak pernah bosan mengucapkan terima kasih sama.
ibu rasa sungguh
ibu rasa sungguh
ibu rasa sungguh
Sungguh.
sungguh baik sekali sama saya
Sekali sama saya.
Setelah semua kejahatan yang sudah saya lakukan.
Semua yang dilakukan oleh anak saya Elsa.
Bu Rosa tetap mau memaafkan saya dan Elsa.
Bahkan Ibu Rosa.
Memberikan izin kepada saya untuk naik banding.
Saya gak akan pernah lupakan itu.
Sudah, cukup terima kasihnya.
Ya, Bu Sarah.
Saya benar-benar sudah ikhlas.
Sudah ikhlas dengan kepergian Roy.
Yang terpenting adalah.
Tugas kita semua di sini.
Menata hidup kita kembali.
Bu Sarah ya.
Untuk menjadi manusia yang lebih baik lagi.
Ya.
Besar.
It's okay, Bu Sarah.
Saya senang Bu Sarah sudah bebas.
Mama anterin ya.
Biar saya saja, Bu, yang antar.
Saya mau diantarin sama Mbak?
Mama, kan aku anak pintar.
Kalau misalnya mau nganterin Rena.
Nganterin di depannya aja.
Biaya Rena sendiri.
Dia bisa sendiri kok.
Kamu kan waktu itu masih ngutang penjelasan sama Om.
Dia ada di panti asuhan.
Om nggak tahu lah.
Rena itu bukan anak kamu langsung atau gimana ya?
Kejadian ini tuh 5 tahun yang lalu.
Aku divonis 4 tahun penjara.
aku jalan jalan ngolok padanya